Mana ada coba larangan dokter pasiennya nyari udara segar. Ini teh nggak bener.
Ya nggak tahu tuh Abah, dah kata si Meli gitu.
Si Meong teh sok bikin masalah wae, Neng.
Ya nggak mungkin ketemu lah, Bah. Soalnya kan kita ajak Raya ke gudang.
Ka mana Neng Raya teh nya?
Perasaan geus kelilingan di rumah sakit tapi tidak ketemu juga.
Ah, Dung, Pak. Gimana kalau kita cari ke kamar mayit?
Nah, ari mana teh?
Eh, iya mah. Kan kita tuh sudah ke sana ke sini mencari Neng Raya, tidak menemukan. Ya.
Barangkali dia ada di kamar mayit, sok. Daripada kita ke kamar mandi perempuan, dimarahin sama para wanita, sok.
Dari kamar mayit ke tempat toilet perempuan, nggak boleh atuh eh.
Tata telepon bunyi.
Eh, si Kemod.
Kok lama banget ngangkatnya?
Om, tadi mamaku ke sana katanya hilang rayanya.
Mondi khawatir banget nih, Om.
Iya, Mod. Neng Raya teh hilang. Tadi teh sama si Meong.
Meong? Meli maksudnya?
Iya, Meong, si Meli.
Dia teh datang menjenguk Neng Raya ke sini.
Eh, pas dilihat teh di kamar rawatnya teh sudah tidak ada, sudah menghilang.
Oh, ini sih kayaknya Meli sama anak-anak emang sengaja bawa Raya pergi untuk menghindar dari nyokap gue.
Kan mereka emang udah tahu kalau calon istri Abah itu nyokap gue.
Mot, halo. Mot, kita teh sudah cari ke mana-mana, tapi si Neng Raya teh belum ketemu juga.
Ya udah Om Dudung tenang aja Om.
kan sama temen temennya raya udah itu pasti gak kenapa napa gak kemana mana kok ya

Aduh, baru kepikiran.
Yaudah deh, kalau gitu udah dulu ya om ya.
Makasih, Om. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Apa yang kepikiran?
Teu kapikiran. Naon? Si Neng Raya teh leungit sama siapa?
Teman pan sehat ya. Si Neng yang sakit. Berarti jangan terlalu khawatir. Eta.
Cuman ke mana dong?
Pokoknya mah baik-baik saja.
Alina, ke dalam saja, ayo.
Nggak ngerti saya.
Brad, gimana? Ketemu tidak sini?
Kamu udah cari serius dong.
Cari yang serius.
Eh, Abah bukan serius lagi, 100 serius kita sudah cari nggak ketemu, Abah.
Ya, Bah, nih yang kita tidak masukin itu hanyalah toilet wanita dan kamar mayat.
So, kalau Abah tidak percaya, kita kemon ke sana.
Sorangan tidak mau melihat kamar mayat sama WC wanita ya.
Si Neng ke mana?
Oke deh, Raya, cepet sembuh ya.
Kalau ada apa-apa telepon aja, oke?
Pokoknya lo kalau kepikiran apa udah gak usah dipikirin, lo lemesin.
Oke, lemesin ya. Gue cabut ya, lemesin. Oke, bye. Makasih ya. Thank you. Bye. Love you too. Oke, lemesin ya. Tadi itu lain kosong. Nah, eta.
mayah wong depa
Ada tuh di kamar.
Udah saya cari ke mana-mana di seluruh rumah sakit ini tidak ada. Kamu bawa ke mana?
Ya gak mungkin ketemu lah, Abah.
Soalnya kan kita ajak Raya ke gudang.
Ari kamu ngapain ngajak si Neng ke gudang, dia lagi sakit.
Ih, ari kamu teh. Soalnya Abah bawa pacar Abah buat jengukin Raya.
Bawa turunnya si Neng Raya ya.
Kenapa bawa ke gudang neng rayanya tapi tidak laporan sama kita?
Jangan-jangan ini mah temen-temennya si Neng ini udah tahu.
Kalau pacarnya si Abah itu.
Bisa jadi gitu.
Ini mah tragis sih menyebar ya mah ke mana-mana.
Berarti geus loba nu nyaho eta teh. Ah, si.
Neng teh ke mana wae sih, Neng? Dari mana kamu?
Tadi teh Neng minta tolong sama temen-temen, Abah, buat nyari udara seger.
Soalnya Neng sumpek di sini terus, Bah.
Eh, tapi mau dibawa ke gudang.
Tah, kunaon ke gudang permasalahannya ini teh. Kan sereug di situ, Neng. Ih, sempit, sumpek.
Ya justru itu, tadi kata si Meli di rumah sakit ini tuh kalau misalkan ada dokter ngelihat pasiennya jalan-jalan.
Itu katanya bakal diomelin.
Mana ada coba larangan dokter pasiennya nyari udara segar. Ini teh nggak bener.
Ya nggak tahu tuh Abah, dah kata si Meli gitu.
Si Meong teh sok bikin masalah wae.

ya gak mungkin kata si meli gitu
Mungkin ketemu lah, Abah. Soalnya kan kita ajak Raya ke gudang.
Emang kumaha?
Barang bekas wae di budak.
Kamu ngapain ngajak si Neng ke gudang, dia lagi sakit.
Ari kamu teh.
Soalnya Abah bawa pacar Abah buat jengukin Raya.
Ini apa hubungannya ya?
Kenapa teman-temannya si Neng tidak mau pisahan kalau si Neng ketemu sama si Teteh Manis?
Ya, maaf ya, Mak. Beginilah kondisi istana saya, sempit dan sederhana.
Maklum, saya tinggal sendiri di sini.
Emangnya bininya ke mana, Pak?
Udah lama kagak pernah tinggal bareng sama bininya ya?
Pak Deddy ini duda mah duda.
Udah kan, Pak Deddy?
Kebetulan udah, alhamdulillah.
Kebetulan dong.
Emak kenapa jadi ngomongin duda sama janda sih?
Udah deh, gak usah ngebahas itu.
Pak Deddy ini kan dude.
Kalau digabungin ya klop dong.
Mak, gak usah ngomongin soal duda sama janda.
Udah punya anak belum?
Anak ya, Bu ya?
Udah punya anak belum?
Yaudah, kalau gitu kita langsung pulang aja deh, Mak. Yuk, yuk pamit coba.
Bentar dulu, kenapa?
Ngomong. Ian masih banyak urusan, Ma.
Yaudah kalau mama di sini yang tinggalin ya.
Ian pulang duluan biar emak sendiri nanti pulangnya.
Eh, tega banget sih lo sama gue.
Masa iya gue tinggalin berdua sama mak genit ini?
Yaudah, kalau begitu ayo pamit dulu ya.
Atau Pak Deddy mampir-mampir ke rumah.
Ya, hitung-hitung biar mempererat silaturahim.
Pak, saya berdua pamit.
pak kita ulang dulu ya
Silahkan, itu pintunya di situ.
Yan, Yan, Yan.
Kalau dilihat-lihat Pak Deddy gagah juga ya.